Akhirnya waktu dia ngajak nikah, Surti bilang enggih.
Seperti itu. Iya, Mak.
Kue dadar gulung.
Mak, dulu emak ketemu bapaknya Mbak Tati.
Mak. Dulu emak sama almarhum babinya si Tati.
Temen dari kecil, teman main, teman ngaji.

Ya kalau Babe temen kecil emak.
Teman yang dari dulu sampai sekarang kecil terus.
Rumahnya Haji Murad tadinya jauh dari gua.
Tapi pas pindah ke rumah anaknya yang satu lagi.
Jadi lebih dekat.
Ayam gua kegencet nih.
Kopi mix satu ya, Pok.
Tis, bapak lu mana?
Jalan jalan, nyari cimot mau main catur.
Wih, bukan bisa lagi atuh, Po.
Tapi jago. Kan juara 17.
Jalan-jalan ke rumah Mak Erot.
Kalau saya mah tidak bisa berpantun.
Asal Sukabumi.
Nih, bayarkan gua.
Bantuin dulu dong.
Kok bisa kawin sama si Tajudin?
Kalau itu mah dulu waktu Surti pertama-tama datang ke Jakarta.
Dia itu yang bantuin Surti.
Pokoknya dia banyak bantuin Surti, Mak.
Terus Surti pikir dia orangnya baik.
oh seperti itu
Kalau Mbak Tati gimana ceritanya dulu bisa nikah sama Bang Ojak?
Sama kayak emak.
Bang Ojak.
Itu teman kecil Tati.
Sebenarnya sih emak kagak setuju.
Si Tati ini dulu ada yang naksir.
Anak juragan beras.
Kagak mau.
Kan tadi udah bilang sama emak.
Untung Tati gak mau sama Bang Toib.
Emang Bang Toyib kenapa toh, Mbak?
Kan Bang Toib nggak pernah pulang.
ianya kagak jelas
Malah milih si Ojak, ya Kang.
Bang Ojak jelas, Mak, kerjaannya.
Jadi tukang ojek.

Buat bapaknya siapa?
Kan tadi udah saya bilang.
Kalau lu cuma bilang buat bapaknya masih belum jelas.
Bisa aja kan bapaknya elu.
Zaman udah berubah.
Banyak yang muda-muda.
Bakal calon kepala daerah.
Iya bener be.
Buktinya Jakarta, Bandung, Surabaya sekarang rapi.
Iya, gue juga ngarepin Jokowi kepilih lagi jadi gubernur Jakarta tahun ini.
Panas sekali hari ini.
Sudah ada order rendang belum?
Bapak itu dosen loh.
Bukan sales rendang.
Bapak bisa menjadikan sales rendang itu sebagai pekerjaan sampingan.
Kalau itu Bapak udah tahu.
Semua teman-teman Bapak udah Bapak kasih tahu.
Kalau mereka order.
Ibu juga bakalan Bapak kasih tahu.
Ibu kalau cemberut kayak bunga.
Gua yang manggil.
Kenapa lo yang nanya?
Nah, itu dia tuh.
Bunga itu sekolah, bukan jualan.
Ini baru sampai udah ditanyain rendang.
Mau lari ke mana lo?
Mana jawaban yang kemarin?
Ani udah punya cowok apa belum?
Terus cowok idealnya Ani kayak apa?
Tapi Teh Aninya pergi-pergian terus.
Gua kasih waktu sehari lagi.
Iya, Mas Pur.
Makan siang apa jemput bapak duluan ya?
Terserah lu.
Ah, saya makan siang duluan aja. Siapa tahu bapak lagi asik main catur.
Oh, jadi Babe sama Pak Haji Murad ini pernah sama-sama.